Untuk meningkatkan ekonomi kerakyatan,
Menteri Pertanian RI Syahrul Yasin Limpo.
Mendorong setiap daerah mengembangkan model.
Closed loop peternakan kambing domba di Indonesia.
Model closed loop merupakan suatu pendekatan.
Untuk mendorong perkembangan agribisnis.
Berkelanjutan yang terintegrasi.
Peternakan kambing domba di Rajendra Farm.
Di Kabupaten Kulon Progo.
Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta, Selasa siang.
Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo yakin.
Penerapan model closed loop dapat menjadi sistem.
Pemberdayaan dan peningkatan skala usaha.
Sekaligus menciptakan ekosistem peternakan.
Tujuannya untuk meningkatkan pendapatan.
Dan kesejahteraan peternak.
Menteri Syahrul mengapresiasi penerapan model.
Peternakan terintegrasi dari hulu ke hilir.
Di Rajendra Farm.
Bahkan produksi kambing dan domba di Kulon Progo.
Telah merambah pasar internasional.
Bahkan marketnya udah tembus ke Singapura dan lain-lain.
Ini pertanda baik untuk kita dan saya komit dengan Pak Bupati.
Kulon Progo untuk mengembangkan tidak hanya di Kulon Progo.
Menteri Pertanian berharap.
Budidaya kambing di Kulon Progo bisa diadopsi.
Di wilayah lain di Indonesia.
Kita berharap ini bisa diduplikasi.
Kementan akan coba membooster bersama Dirjen Peternakan.
Agar duplikasi ini bisa berada di berbagai pulau yang ada.
Tentu saja merek Kulon Progo harus tidak hanya di Kulon Progo saja.
Closed loop seperti ini sangat membanggakan.
Dan ini hari ada 1.100 kambing dan domba yang ada di sini.
Kita berjanji sama-sama untuk tahun ini.
Produksinya harus bisa di atas.

Dalam kunjungan kerjanya, Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Juga memberikan bantuan kepada peternak.
Yang terdampak penyakit mulut dan kuku atau PMK.
Kementerian Pertanian juga telah menggandeng perbankan.
Dalam memfasilitasi peternakan rakyat.
Yang telah melakukan usaha pembibitan dan budidaya.
Untuk ikut memanfaatkan kredit usaha rakyat atau KUR.
Untuk penguatan usaha mikro kecil menengah.